Bahkan setelah Om bersikap dingin sama kamu.
Jadi gimana? Apa bisa?
Kalau saya sih boleh aja, Pak.
Tapi saya harus tanya dulu sama Bu Rosa ya, Pak.
Tanya sama oma dulu ya.
Memangnya Andin gak pernah cerita sama kamu?
Kenapa ya Allah?
Kenapa mereka menutupi hal ini dari aku?
Saya selalu bela dan lindungi kamu.
Waktu Al mau pecat kamu.
Tapi kamu justru bohongi saya. Why?
Bu, saya udah nyesel, Bu.
Jangan ada kebohongan lagi.
Saya tidak suka dibohongi.
saya tidak suka dibohongi
Aduh.

Rena gak boleh melihatku seperti ini.
Aku gak mau Rena ikut sedih.
Aku gak mau Rena khawatir.
Oma udah balik.
Aku tadi duduk nungguin oma.
Kamu udah dengerin Oma.
Oma, Oma masih sedih.
Sedih kenapa, Oma?
Oma capek, mau istirahat dulu.
Kamu main sama Ancus dulu ya.
Kenapa hanya ingin menemui Rena?
Ada rasa ketakutan dan keraguan-keraguan.
Rena gak salah.
Yang salah Andin dan juga Roy.
Aku harus bisa ketemu dengan Rena.
Aku gak boleh sedikit pun membenci Rena.
Apalagi harus menghindar dari Rena.
Bisa untuk ketemu dengan Reina.
Oma sekarang lagi apa?
Kata Oma, aku disuruh main sama Encus.
Aduh, apa bener ya Bu Bos gak napa-napa?
Gue takut bu bos kambuh nih depresinya.
Apa Rena ada di rumah?
Boleh saya datang main dengan Rena?
Saya lagi di daerah.
Pak Nino mau ketemu sama Rena ya?
Om Baik kayak nelpon.
Katanya Om Baik mau ketemu sama Rena.
Main sama Om Baik. Rena.
Kamu masih begitu antusias ingin ketemu dengan Om.
Bahkan setelah Om bersikap dingin sama.
aku mau ke rumah
Eh.
Jadi gimana?
Kalau saya sih boleh aja, Pak.
Saya harus tanya dulu sama Bu Rosa ya, Pak.
Gue lapor ke Bu Rosa dulu bentar ya.
Lapor apa enggak ya sama bu bos?
Tapi ntar kalau gue gak ngelapor.
Gue dimarahin lagi sama bu bos.
Ganggu gak ya?
Kan lagi istirahat juga.
Saya nggak maksud buat ganggu istirahat Bu Bos.
Iya, enggak.
Saya mau kasih tahu kalau tadi Pak Nino telepon saya.
Terus mau ketemu sama Rena.
Boleh nggak, Bu?
enggak ada masalah
Kebetulan Nino akan datang ke sini.
Perasaan gue masih gak enak ya.
Padahal tadi gue udah telepon Rena dan Rena bilang mama baik-baik aja.
Gue minta tolong Randy aja untuk pastiin deh.
saint kan niste cantik
ya tadi pen troublor mah